Mama nyesal ngebiayain sekolah kamu. Ternyata kamu cuma jadi anak durhaka. Kenapa nih cowok ada
Mona, kamu tuh kayak penampakan tuh nggak?
Datang nggak diundang, pulang begitu aja.
Ngapain sih? Bikin kaget tau nggak?
Ada 50 juta nggak?
Itu uang semua.
Ya uang lah, masa kertas.
Juta kalau aku punya mobil udah aku ganti.
Nggak ada. Emang aku ATM.
Ya udah kalau gitu.
Ya ampun, ini papanya benar-benar ditahan berarti.
Pasti dari kantor polisi dia.
Kalau tadi udah agak kasar.

Aku juga minta maaf kalau tadi siang.
Aku nggak percaya kalau papa kamu ditahan di penjara.
Ya pokoknya minta maaf lah untuk semua sikap-sikap yang kurang baik ya.
Nah, tapi papa kamu beneran di penjara?
Kamu butuh uang 50 juta tadi untuk menebus papa kamu?
Butuh uang banyak banget.
Sudah.
Di sini ada aku.
Aku bantuin kamu pasti.
Kakek juga pasti bantuin kamu.
tenang tenang tenang
Saya dokter pribadi bapak ini.
Dan ini catatan tipuan yang sering dilakukan oleh bapak ini.
Soalnya dia kadang-kadang butuh perhatian.
Jadi tolong dikasih dokter nanti yang in charge.
Biar nggak repotin orang lain.
Terima kasih, dok.
Pasti kita tidak akan tertipu lagi oleh bapak ini.
Permisi, Bu.
Kamu kurang ajar.
Kalau kamu nggak ambil uang dari Jody,
Papa nggak akan dipenjara, tahu?
kamu harus berhenti

Kenapa kamu ambil uang itu?
Apa belum cukup gaji kamu sebagai dokter?
Secara kamu tidak pernah bantuin keluarga. Iya. Tenang, tenang, tenang, tenang ya. Nona, Nona, Nona.
Tenang kan? Ya maaf. Udah, nggak apa-apa. Maaf aku kebawa emosi ya. Ya udah, nggak apa-apa. Sabar ya.
Iya, nggak apa-apa.
Ya, tapi aku mau beliin kamu makanan.
Karena pasti belum makan kan malam ini kan?
Aku beliin makanan yang paling enak buat kamu.
Aku akan kembali setelah pesan-pesan berikut ini.
Secepat mungkin, oke?
Mama nyesal ngebiayain sekolah kamu.
Ternyata kamu cuma jadi anak durhaka.
Kenapa nih cowok ada di sini?
Aku masuk dulu ya.
Pasti kamu sebel karena.
Sikap aku selalu nyebelin.
Aku yang harusnya minta maaf sama kamu.
Karena selama ini.
Aku terlalu memaksakan.
Perasaan aku ke kamu.
Seakan-akan aku nggak.
Aku nggak mengerti.
Seperti apa kamu?
Aku malu nangis di depan kamu.
Kenapa harus malu, Tanya?
Kamu harus tahu ya.
Kamu tetap cantik.
Walaupun kamu menangis.
Kenapa tiba-tiba Nara